Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mencabut sementara kebijakan ganjil genap kendaraan untuk mencegah penyebaran virus COVID-19 di Jakarta.
Anies mengimbau warga Jakarta sementara beralih ke kendaraan pribadi untuk mengurangi resiko penularan di kendaraan umum.
Anies juga memastikan pasokan beras di Jakarta mencapai 320 ribu ton cukup untuk 2 bulan ke depan.
Anies Baswedan menggelar rapat Forum Komunikasi Pimpinan Daerah di Balai Agung, Balai Kota, Jakarta, Minggu siang.
Unsur-unsur TNI Polri, BUMD, BUMN, Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, dan Kepala Dinas DKI Jakarta hadir dalam rapat forum komunikasi.
Pimpinan daerah RAPT digelar untuk mengambil langkah-langkah penanganan wabah virus COVID-19 di Jakarta.
Anies Baswedan menyebutkan hingga 14 Maret 2020 sebanyak 660 orang dalam pemantauan dan sebanyak 289 pasien dalam pengawasan diduga terjangkit virus COVID-19.
Anies juga telah mempersiapkan 3 rumah sakit di Jakarta sebagai rujukan perawatan pasien yang positif COVID-19.
Ketiga rumah sakit yang telah dipersiapkan Pemprov DKI Jakarta yakni RSUD Pasar Minggu, RSUD Cengkareng, dan Rumah Sakit Duren Sawit.
Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta Widya Stuti mengatakan untuk rumah sakit Duren Sawit tersedia 500 sampai 1000 kamar untuk merawat pasien positif COVID-19.
Anies meminta seluruh warga DKI Jakarta untuk lebih banyak tinggal di rumah dan mengurangi kegiatan ke tempat-tempat keramaian. Masih terus bertambah. Per kemarin di Jakarta ada 660.
Anies, dibutuhkan kesadaran bersama seluruh masyarakat untuk mencegah resiko penularan COVID-19. Pengawasan. Dalam kondisi normal, kita menganjurkan untuk masyarakat menggunakan kendaraan umum daripada menggunakan kendaraan pribadi. Saat ini potensi penularan di kendaraan umum cukup tinggi, karena itu kita akan

Lebih minim resiko penularan. Ini tidak diberlakukan 2 minggu, tapi kita cabut sementara dan akan diberlakukan lagi ketika kondisi sudah dalam kontrol kita.